Sebulan jelang pemilu 2019, aparat gabungan Bawaslu dan Satpol PP Kota Bogor
Senin siang menurunkan ratusan alat peraga kampanye.
Ratusan spanduk dan baliho pasangan capres parpol hingga caleg ini diturunkan.
Karena melanggar aturan KPU dan merusak jalur hijau jalan.
Ratusan alat peraga kampanye tersebut langsung diamankan di kantor Bawaslu Kota Bogor.
Penertiban akan terus digelar agar sarana kampanye dari partai politik dan pasangan capres ini
Tidak mengganggu ketertiban umum. Giat penertiban ini sebelumnya kami sudah menghimbau dan menginformasikan.